Kalau mama nggak kerja, kita mau makan apa? Mama dagang aja nggak.
Niat malah pacaran sama Mang Ocat. Papa pusing mah ngelihat Mama tiap hari kerjanya cuma duduk doang, melarin badan.
Mama harus ngelamar jadi TKW interlokal. Titik. Nggak mau. Assalamualaikum Mang Ocad. Assalamualaikum Mang Ocad. Kunaon Mang Ocad tidak jawab salam saya?
Bapak, ibu-ibu. Cilok 500-an.
Bapak, Ibu dicilokan.
Papa udah ngomong sama Ceromlah, hari ini Mama mau ngelamar TKW interlokal.
Ah, nggak ada tapi-tapian.
Papa kepala rumah tangga, Papa yang ngambil keputusan.
Kalau mama nggak kerja, kita mau makan apa?
Mama dagang aja nggak niat, malah pacaran sama Mang Ocat.
Papa pusing mah ngelihat mama tiap hari kerjanya cuma duduk doang.
Pokoknya hari ini Mama harus ngelamar jadi TKW interlokal.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ade-ade di Cilokan ye.
Hargana 500-an.
Kang, cilok, Kang.
Betul pisan, yang masak juga sama.
Cuman sekarang yang jualan saya.
Udah, saya coba beli 2000.
Saya beli lagi 3.000, Kang.
3.000 lagi?
Alhamdulillah siap, Kang.
Dengan ini saya angkat kalian menjadi anggota resmi.

Kita bukan cuma hansip.
Kita agen ganda yang menyamar jadi hansip.
Identitas asli kita tersembunyi.
Harus kita rahasiakan.
Supaya musuh taunya kita teh hansip.
Padahal bukan hansip.
Adun, buka topi.
ikhlas lebih villa
Kamu saya angkat menjadi agen 01.
Adun, kamu aja.
02. 01 komandan.
Mulai hari ini kita bisa menyusup ke desa mana pun.
Meskipun kita belum punya perjanjian bilateral dengan desa tersebut.
01, Komandan.
Karena kita sudah menjadi intelijen.
Seragam kita juga harus beda.
Saya teh nggak nyangka.
Bisa jadi intel, Komandan.
Terima kasih, Komandan.
Saya teh bangga dengan jabatan ini, Komandan.
Sudah belanja tadi malam, Mang?
Masih banyak persediaannya.
Jadi tidak belanja dulu.
Lain kali saja nya.
Waalaikumsalam.
Doi.
Mang, cabai sekilo berapa? 40.000. Timunnya
Berapa? Saya cuma.
Udah pada turun. Oi, sini. Iya, Kum. Kamu belanja. Belanja.
Apa saja. Iya, Kum. Belanja cabai ya, Kum. Mang, cabe, Mang.
Berapa? Berapa, Kum? Terserah kamu. Mang, berapa?
Aja, Mang. 3 kilo? Iya, Mang. Kum, 3 kilo.
berarti sudah benar benar resmi ya putus sama mbak yadi ya
Berarti udah bener-bener resmi ya putus sama Mulyadi ya?
Ini rok yang biasanya kok, Kang.
Sekarang teh Kang Aceng tahu.
Berarti Entin pacaran sama Mulyadi hanya untuk pengalihan isu kan?
Ya kan? Biar Kang Aceng makin penasaran.
Cewek kan paling suka kalau dikejar-kejar.
GR, saya mah gak mau dikejar kejar sama Kang Aceng.
Nanti yang ada saya diunyeng-unyeng sama Mak Suha.

Buktinya putus sama Mulyadi.
Tapi seperti biasanya, kopinya pahit aja.
Yang penting kamu selalu senyum di sampingnya Kang Aceng.
Biar kopi pahitnya tambah manis.
Dilempar.
Kang Asep, motor siapa itu?
Ya Allah, orang-orang mah udah pada punya motor.
Makanya Kang Asep teh bilang ke cucu supaya istri Akang jadi TKW di Arab.
Lagi yang beli motor, ya Allah.
Motornya metik lagi.
Ih, Kang Koswara nih.
Lama beliin motor.